Sidang paripurna yang mengagendakan mendengarkan pandangan fraksi terkait kerangka ekonomi makro dan pokok kebijakan fiskal RAPBN 2018.
Diwarnai aksi walkout dari seluruh anggota fraksi PKS.
Ada tindak lanjut, saya kira sekarang pun saya siap untuk keluar ruangan, walk out untuk masalah ini agar menjadi perhatian pimpinan. Terima kasih. Sikap fraksi masing-masing.
Aksi walkout dilakukan sebagai bentuk penolakan terhadap Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang menjadi pimpinan sidang.
Menurut fraksi PKS, sidang paripurna yang dipimpin Fahri Hamzah tidak sah karena tidak mewakili fraksi mana pun setelah dipecat oleh PKS.
Tak hanya melakukan aksi walkout, fraksi PKS juga tak membacakan pandangan fraksi atas asumsi makro RAPBN 2019.
Pandangan fraksi hanya diserahkan kepada pimpinan sidang.
Republik Indonesia Fiskal RAPBN tahun 2018 dibacakan.